Pemerintah terus mengejar program vaksinasi massal dengan bantuan sejumlah lembaga negara termasuk BIN Badan Intelijen Negara.
BIN menggelar vaksin dengan metode door to door di Kota Semarang untuk mencegah kerumunan.
Badan Intelijen Negara menggelar vaksinasi massal untuk 3.000 pelajar di Kota Semarang.
Dalam program ini, Kepala Badan Intelijen Negara Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan.
Memantau langsung acara vaksinasi untuk pelajar di SMP Negeri 1 Kota Semarang.
Program vaksinasi merupakan arahan dari Presiden Joko Widodo untuk mengejar target vaksinasi 3 juta dosis per hari.
Nah, kita akan turun lagi, akan melanjutkan terus, karena setiap minggu jumlah vaksin yang datang di negara kita akan terus bertambah. Nah, kita akan turun lagi untuk itu.
Dan kami sangat.
Berharap tentu dukungan dari seluruh masyarakat.
Agar upaya dan ikhtiar dari pemerintah ini segera bisa mewujudkan.
Herd immunity Indonesia atau tingkat kekebalan komunal Indonesia mencapai 70%.
Sebagaimana saran dari
Mulai siap menghadapi situasi ini dengan cara tetap meningkatkan disiplin protokol kesehatan dan melaksanakan vaksin.
Ini semua penting untuk mewujudkan Indonesia yang sehat dan Indonesia yang hebat.
Selain menggelar vaksin massal, BIN juga menggelar pembagian paket 3.000 paket sembako.
Untuk warga yang terdampak pemberlakuan pembatasan kegiatan.

Kota Semarang dipilih untuk mengejar target vaksinasi massal karena kasus COVID-19 tercatat berada di urutan ketiga.
Setelah DKI Jakarta dan Jawa Barat.
Kepala BIN berharap agar masyarakat tetap mematuhi protokol kesehatan selama pandemi.
Dan mendorong masyarakat agar mendapatkan vaksinasi untuk melindungi diri dan keluarga.